Anak-anak ngomong sama Opi, katanya mereka pengen liburan.
Berkesan. Jadi ya kita mutusin untuk
Liburan. Boleh ya, Kak? Boleh ya? Iya, Kak. Iya, Kak. Boleh ya, Kak? Kak. Salah kamu dong, Ra.
Ah, salah me.
Ini semua gara-gara kalian.
Kalian tuh penjahat paling oon sedunia, tahu nggak sih?
Jangan dong, Ra.
Kita kan udah kerja keras, Ra.
Walaupun salah tangkap, kita udah kerja.
Dikau tega banget sih sama kita.
Aku tuh nggak punya maksud nyulik kamu. Ini semua salah apa ya? Salah paham, kesalahan teknis gitu.
Gak apa-apa kok, Kak. Tapi kenapa Kak Laura mau nyulik Karangga, Kak?
Of course not. Ya enggak lah. Bukan aku yang mau nyuri, tapi itu loh.
Bang Soeb sama Bang Muklis.
Kak, mereka berdua itu orang jahat, Kak. Kakak Laura tuh bisa dimanfaatin sama mereka.
Kak, kalau kakak mau selamat, lebih baik kakak jauhin mereka aja deh.
Laura, maafin kita dong, deh. Kita nggak bakal salah culik lagi, ya nggak?
Iya, Laura, kita bakal kehilangan induk semang kalau Diko tidak mau kerja sama lagi.
Tan, kita ngapain sih ke sini?
Iya, kan aku udah bilang sama kamu kalau kita tuh mau ngerayain momen jadian kita.
Iya, tapi bukannya kita udah sering yang ngelakuin hal itu.
Tapi yang ini spesial.
Ya ampun, Pi, kenapa sih? Mereka nggak apa-apa kok.
Papa kan udah setuju sama hubungan kita, ya kan?
Udah lah, Pi. Mereka nggak apa-apa kok.
Kamu kenapa sih nggak bilang sama aku?
Ya kan aku udah bilang kalau ini surprise, ya kan?
Akhirnya Om sama Tante senang sekali kita bisa berkumpul sama-sama di sini.
Opi, Tristan itu benar-benar menyayangi kamu.
Malah sepertinya di dalam hatinya Tristan gak akan pernah ada perempuan lain kecuali kamu.
Om sama Tante sudah merestui hubungan kalian berdua.
Dan sekarang Om minta kalian berdua.
Ngapain lagi sih? Ditunda-tunda.
Toh kalian kan sudah besar.
Dan kalian berdua sudah saling menyayangi.
Aku nggak bisa terima semua keputusan itu.
Ya, tapi Pi.
Udah deh, Tan.
Mending sekarang kita putus aja ya.
Karena aku juga bukan yang terbaik untuk kamu.
Jadi yang nyulik kamu itu Kak Laura.
Aku tuh dikira Karangga karena aku tidur di tempatnya Karangga.
tapi kok bisa ya dul
Bisa ya, Dul?
Rangga tanya aja sendiri sama Kak Laura.
Makin lama makin aneh aja nih anak.
Jadi kamu dendam sama aku gara-gara aku nyuekin kamu.
Makanya jadi cowok tuh jangan jual mahal.
Ra, siapa yang jual mahal?
Kan kamu yang mutusin aku.
Tapi kamu terima gitu aja.
Dasar bukan pejuang cinta.
Bisa aku sebel sama kamu.
Kamu tuh selalu menang sendiri, tau gak?
Habis kamu juga salah, tau nggak? Kamu juga salah.
Kan?
Terus mau gimana dong?
Aku mau tetap pacaran sama kamu.
Aku gak pengen jauh dari kamu.
Nah gitu dong dari tadi.
Aku tuh juga sayang sama kamu, tahu nggak?
jadi kita balikin
Tapi kalau nyebelin, nyebelin banget.
Gimana pun juga aku nggak mau tunangan sama Tristan.
Apa? Kalian mau camping?
Boleh ya, Kak?
Lagian besok kan libur.
Terus Karangga kan juga udah beli mobil.
Katanya mereka pengen liburan yang berkesan.
Jadi ya kita mutusin.
Untuk camping besok.
Ya.
Kak. Kan selama
nanti kita bisa berhenti
Liburan.

Iya, Kak. Iya, Kak. Boleh.
Hmm, enggak.
Kalau Rangga setuju untuk camping,
Berarti aku harus ikut dong.
Aku gak mau biarin Rangga sama Opi.
Bisa berantem lagi aku.
sampai jumpa lagi
terus aku mau pergi

nanti aku mau pergi
Hah, mudah-mudahan aja tuh bule manja nggak ikut deh. Bisa-bisa berantakan semua acaranya.
Ya udah, kalau gitu besok kita camping. Yes! Yes! Aku ikut, aku ikut. Kamu mau ikut?
Of course, aku kan pengen ngerasain gimana rasanya camping.
Tunggu, tunggu. Kamu tahu camping itu kan?
Yah, tahu dong. Tidur di luar kan? Tidur di hutan.
Aduh, kalian semua termasuk kamu jangan ngeremehin aku, oke?
Dulu Mommy sama Daddy suka ajak aku camping di Taman Safari.
Ra, taman safari sama camping beneran itu beda.
Kalau taman safari itu hutannya hutan yang dilestarikan.
Nah, kalau camping mah kita di hutan beneran.
Whatever, same thing, okay? Sama aja. Aku bisa kok.
Rangga, boleh ya aku ikut?
Aduh, Kak, mau ngambil resiko.
Udah deh, mendingan kita nggak usah ngajak bule manja itu.
Yang ada dia malah nyusahin kita. Kita nggak seneng-seneng deh.
Yes. Yes. Aku ikut.
Here.
Aku pengen kalian packing semua barang-barang aku.
Terus masukin koper.
Aku tuh mau berkemah, jadi aku harus siapin semua barang-barang aku.
Aku nggak mau sampai ada yang ketinggalan.
Oke, koper satu isinya baju-baju aku.
Bantal, selimut, guling, apa lagi ya?
Terus koper dua, bawain baju.
Terus koper 3 khusus untuk sepatu, sepatu, sepatu, sepatu.
Koper 4 khusus untuk oh, cosmetics aku.
Aku gak mau sampai gak cantik di hutan.
Terus koper nomor 5, makanan.
Aku gak mau sampai kelaparan di hutan.
Pokoknya ambil semua makanan di dapur, di kulkas,
Di tempat persiapan makanan Mami.
Pokoknya makanan di seluruh rumah diambil semua, oke?
Emangnya Non kemahnya berapa hari sih?
Tapi kalau menurut aku, di hutan tuh kita harus waspada.
Makanya aku bawa banyak banget koper.
Oke? Soalnya aku juga gak mau jadi sasaran nyamuk.
Emang aku mau jadi pendonor darah apa?
Oh iya, aku hampir lupa.
Nyamuk, oke? Thank you.
Great, sekarang semuanya udah siap.
Aku tinggal tunggu di sini, duduk manis.
Ra, kamu bawa semua koper ini, Ra?
Ya iyalah, ini semuanya keperluan aku buat camping.
Ya tapi nggak mungkin muat, Ra.
Aduh, semuanya bakal muat beneran.
Ayo cepetan masuk ke mobil.
Kalian semua kan nyuruh aku untuk nggak ngerepotin.
Jadi aku bawa semua yang aku perluin.
Sekarang kalian gak usah khawatirin aku lagi.
Yaudah anak-anak.
Sekarang bantuin bawa kopernya ke mobil ya.
Belum apa-apa udah nyusahin kan?
Si Rangga sama anak-anak mau ke mana tuh?
Ngelihat gelagat naga-naganya sih mau pergi nih, please.
Jadi bagaimana dong sama misi kita?
Ah, kita tunggu dia meleng.
Nah, kalau ada kesempatan, bet.
Aduh, Rangga, akhirnya kita
Berangkat juga, aku seneng banget.
Kenapa sih? Kamu nyetirnya kayak keong, pelan.
Aduh.
Aku baru belajar, Ra.
Lo seneng. Nah kita empet-empetan di belakang gara-gara koper lo nih.
Jangan sampai lolos.
Kalau lolos, kita bisa berani.